Lagi ada temennya ya?
Gak ada apa-apa.
Saya lain kali aja deh main ke sini.
Makasih, Bang ya.
Tadi beli bubur kacang hijau aja.
Biar kagak nyangkut di tenggorokan.
Modelnya bagus, tapi warnanya.
Tapi warnanya kagak bagus. Dia tetap aja.
Kalau si Tati.
Jadi penyanyi dangdut dia bakalan terkenal nggak, Maya?
Tati emang sebenarnya bisa nyanyi.
Tapi bukan nyanyi lagu dangdut.
Pokoknya gue gak mau bayar.
Kok nggak mau bayar?
Lagian bawa motor ngebut-ngebut.
Ada gajlukan kagak ngerem.
Kamu nggak ngojek?
Istirahat dulu atuh, Pak.
Sini deh mampir ngopi dulu.
Lele Pak Haji.
Saya mah tergantung si Entis.
Ya sok aja tuh, Pak.
Kalau mau ngopi mah nanti sekalian terus bayarin.
Berantem terus sama Mimin di.
Saja, Pak. Di. Ngapain lu di situ? Lu be, mau ngopi. Ah, ngopi di mari, di rumah gua aja gratis. Bener.
Be. Iya, udah ikut gua buruan. Deh, kopinya gimana nih? Lu kasih aja sama si Tisna.
Tis, buat kamu aja ya. Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Cendol manis dingin.
Baju udah sampai pada buluk gini ya, Mak. Ya lu jarang beliin dia baju sih.
Tati juga jarang minta sih, Mak.
Tati emang bini yang baik. Kagak pernah nuntut lakinya minta apaan, ini itu.
Kan dia paham. Lo pas-pasan kan?
beth bro lo berdoa mau gak nemenin mah bapak gua ke kampungnya tini gimana
diongkosin sampai kampungnya tini
Man, diongkosin kagak? Kagak, Det.
Lah. Kak Cimot? Lagi ada temennya ya? Iya. Ada apa, Kak Cimot? Nggak ada apa-apa. Saya lain kali aja deh main ke sini.
ya elah det
Yakin. Ya elah, Det.
ya elah det
Halo, Ndro, ikut ya. Soalnya biar ada yang bantuin ngomong. Gue takut emak.
ya elah det
Soal nginep gampang, ntar lo nginep di rumah sepupunya Tini aja.
Ya udah gue bayarin.
Tapi separoh ya.
Mana mah yang mau dimasukin?
Kalau yang ini udah kagak bagus. Mak mau loakin aja.
Wes. Hehe. Anak istri saya harus ikut, Man.
Udah, gimana lagi, Bro?
Saya jalan-jalan dong.
Kalau lo pergi berdua.
Gua mangkal sendiri.
Nih, Mak, bajunya udah selesai ojak rapiin.
Barusan mak telepon teman emak yang di panti asuhan.
Baju baju yang masih bagus, kasihin ke sono aja.
Tempatnya di mana, Mak? Sini biar ojak anterin sekarang.
Ntar sore orangnya kemari mau ngambil bajunya.
Ya, lu gimana sih, Jak?
Nih, ya, ini yang buat dikasih.
Jangan lupa lagi tandain.
Ntar ojak tandain yang mau dikasih ke tukang loak.
Emangnya gado-gado pedes, kasih karet dua.
Ulu beh, jangan lupa atuh buat saya.
Iya, ini gue mau mintain.
Dua ya, Ti.
Jak, lo lapar kagak?
Gara gara beberes tadi kan emak kagak masak.
Emak mau makan apaan?
Udah, mak aja yang beli.
Kagak usah, Mak.
Biar ojak aja yang beliin.
Lu di rumah aja.
Mak pengen jalan.